Wakil Menteri Kesehatan menyatakan ada 54 kasus mutasi virus corona di Indonesia.
Bahkan sejumlah pihak ini menyatakan bahwa virus ini bisa mempengaruhi kemampuan penularan.
Kepekaan dari alat tes, hingga tingkat keparahan dari gejala yang dialami jika terinfeksi.
Lalu bagaimana sebenarnya penjabaran lebih lanjut terhadap hal ini?
Kita akan langsung membahasnya dengan Bapak Ahmad Rusdan Utomo yang merupakan ahli biologi molekuler dari Universitas Yarsi Jakarta.
Selamat malam, Pak Ahmad.
Selamat malam Mbak Mevri, apa kabar?
Sehat Pak Ahmad. Pak Ahmad, ini dinyatakan bahwa mutasi salah satunya bisa terjadi dengan adanya mobilisasi.
Benar begitu Pak ya? Berarti kondisinya saat ini sebenarnya seperti apa sih Pak?
Sudah berapa banyak mutasi atau varian varian yang ditemukan kemudian?
Ya, jadi begini Mbak Mevri, kita bahas dari ideologinya ya, karena kita bisa ideologi.
Nah, kalau kita bicara makhluk biologi, terjadinya mutasi itu apabila virus menggandakan diri.
Itu jadi namanya hal yang pahami dulu.
Bisa melakukan.
Kalau dia dengan kesempatan.
Kita mengikat kepada ini.
Pak Ahmad, sepertinya saya.
Oke, baik, silakan Pak melanjutkan.
Jadi dia kalau diberi kesempatan untuk dia mengenali manusia.
Dia harus ketemu manusia.
Pertanyaannya, memang ada tren ketika kita punya libur panjang, mobilitas itu tinggi.
Tapi bukan karena mobilitasnya itu terjadinya mutasi.
Bukan itu. Jadi mekanismenya adalah.
Ketika orang itu mobilitas tinggi,
Itu kan berarti dia dalam perjalanan dari titik A ke titik B.
Itu kan mungkin ketemu orang.
Nah, kalau misalnya antara titik A dan titik B.
Dia tidak ketemu orang sama sekali.
Ya mestinya nggak akan ada kenaikan apa pun.
Karena dia tidak pernah ketemu orang.
Tapi masalahnya secara alami nggak mungkin.
Orang tujuan itu atau berlibur panjang kan untuk ketemu orang.
Kontaknya terjadi ya, Pak?
Ketika dia harus makan, ketika dia harus.
Istirahat gitu kan.
Dia akhirnya buka masker.
Dan di situlah akhirnya terjadi.
Mana virus menemukan kesempatan untuk mengenali inang.
Dan di situlah dia akan membiakkan dirinya.
Dan dalam proses pembiakan tadi,
Ini dia bisa jadi.
Bukan kesalahan, salah ketik.
Jadi misalnya nih ada 30 ribu.
Apa namanya, 30.000 huruf ya dalam genomnya.
Ternyata ketika dia memperbanyak dirinya,
Dari 30 ribu itu mungkin ada 1, 2, atau 10 atau 20.
Mungkin yang akhirnya berubah.
Nah, itulah yang apa namanya logikanya di situ.
Makanya kenapa jangan banyak rumun gitu ya.
Dengan mobilitas itu, konteks mobilitas itu sebetulnya bukan karena.
Perginya orang itu bukan.
Tapi perjalanan itu kan nggak mungkin orang tuh sendirian kan.
Dia pasti beramai-ramai kan.
Keramaiannya itu yang kita khawatirkan.
Berarti kontaknya ya Pak ya yang harus dihindari.
Jadi kalau karena itu satu hal yang mustahil apabila mobil.
Sterilisasi dilakukan tapi tidak ada kontak.
Tapi kata kuncinya adalah ketika kontak berlangsung.
Maka potensi untuk adanya mutasi virus itu bisa juga terjadi ya Pak?
Betul, seperti itu.
Dan kenyataannya kan nggak mungkin kita mobil tanpa kontak kan.
Kita mau ke bandara aja pasti ketemu orang.
Ketemu sama petugas, ketemu sama check in gitu kan.
Dan masalahnya yang paling parah ketika kita makan.
Nah, ini hati-hati banget, gitu kan.
Karena di situlah orang Indonesia suka ngobrol, ya kan.
Apa kabar gitu kan.
Kita lagi makan.
Antivirus bisa masuk.
SARS-CoV-2 ya, yang sudah ada.
Ini kan banyak sekali yang sudah masuk.
Ada juga yang dari India, dari Nigeria, dari UK dan lain-lain.
Yang ditakutkan ini adalah ketika varian varian baru ini bahkan tidak terdeteksi.
Atau bisa jadi dikatakan lebih ganas dari yang ditemukan di awal.
Apakah memang ada peluang peluang hal seperti ini, Pak, bisa terjadi?
Kondisinya saat ini dari varian yang sudah ada di Indonesia, benar tidak Pak?
Kalau tidak bisa terdeteksi begitu misalnya lewat tes usap yang ada, kemampuan alat deteksi yang kita miliki saat ini.
Atau bahkan vaksin yang sudah diberikan saat ini tidak mampu begitu untuk bisa mengantisipasi penyebaran dari varian baru virus ini?
Ya, nah, ini begini Mbak Maifri, ini banyak ya.
Dari pertanyaan tadi itu banyak yang penting sebetulnya.
Jadi kita mulai dari apakah bisa terdeteksi apa tidak.
Yang kedua tadi kan kalau nggak salah apakah mengubah perangai dari si virus tadi.
Kita mulai dari yang deteksi dulu ya, nanti ingatkan saya kalau misalnya ada lewat.
Jadi sekarang kita anggap kode seperti ini.
Anggap itu nama kode plat mobil Polda Jakarta.
Karena Jakarta kan B kan.
Nah, semua tes.
Mau itu swab antigen.
Mau itu RT-PCR.
Yang rutin oleh laboratorium di Indonesia.
Itu bisa membedakan antara plat B sama plat C misalnya.
Plat C itu apa? Itu bukan SARS-CoV-2, itu SARS-CoV yang lain misalnya.
MERS atau apa namanya SARS.
Nah, tapi kalau misalnya ketemu B, semua orang bisa.
Jadi kita bisa mengatakan ini B, ini pasti SARS-CoV-2.
Tapi kalau ditanya, itu B nomor berapa?
Plat mobilnya apa? Apakah B117? Apakah B135?
Nah, kalau untuk mendapatkan informasi sedetail itu, laboratorium PCR atau swab antigen nggak bisa bedain, Mbak Mevri.
Tapi dia tahu.
Tapi yang nomornya apa, pemiliknya siapa?
Nah, itu harus dibawa ke Polda misalnya.
Nanti sampelnya itu akan dicek di Litbangkes.
Ini bukan Polten, itu contoh aja ya.
Jadi nanti kenyataannya nanti sampel itu akan di surveillance, akan dicari secara random.
Nanti tim dari Balitbangkes akan ngecek.
Ini B yang nomornya berapa?
Jadi masyarakat nggak perlu khawatir dalam artian kemampuan kita untuk mendeteksi itu masih.
Karena perangainya, jadi si B itu belum berubah menjadi C.
Jadi platnya itu masih plat DKI lah.
Belum menjadi plat negara lain.
Itu masih plastik.
Cuma memang untuk mengetahui persisnya nomornya berapa.
Itu hanya lab tertentu yang bisa.
Itu Balitbangkes misalnya salah satu.
di indonesia itu ada sekitar sebelas sobat yang bisa
Oke ya, Mbak Mevri ya dari sisi deteksinya.
Kalau kita bicara dari si perangainya sekarang.
Betulnya kalau perangai itu ada mungkin sekitar tiga aspek lah yang mungkin kita perlu cermati lagi.
Yang kedua dari sisi apa namanya keganasan tanda kutip.
Apakah semakin parah gejalanya?
Lalu yang ketiga mungkin yang orang berpikir apakah dampak terhadap vaksin.
Mungkin itu kali ya yang kita bisa berperangnya seperti apa.
Yang pertama terkait dengan penularan.
Nah, kalau kita bicara penularan, ini memang ada data sementara.
Memang ini datanya belum banyak.
Nampaknya varian yang B1617 turunannya.
Ini udah mulai banyak turunnya lagi.
Nampaknya lebih cepat menular.
Jadi ketika tim itu melakukan surveillance, ini kayak survei gubernur lah, sama kayak dengan gubernur mirip.
Jadi mereka ambil sampling dari sekitar 1.000 responden.
Nah, ternyata ketika mereka ngambil sampling bulan lalu, terus 2 minggu yang lalu, sama seminggu yang lalu,
Mereka tracking prosentase yang positif B1.
Dibandingkan dengan varian yang lain.
Misalnya yang katakan Afrika Selatan.
Nah, ternyata nampaknya kalau mereka ikuti dari waktunya, ternyata proporsi yang varian B1617 ini kok cepat naiknya.
Sementara yang varian yang lain nambahnya nggak banyak.
Satu, dua, dan satu, bahkan nggak nambah lagi misalnya gitu.
Sementara yang varian tertentu yang mungkin dari India ini kok nambahnya dari tadinya mungkin nggak ada.
Tadi naik 10, naik di.
Nah, itulah gambaran kira-kira kesannya lebih mudah menular.
Cuma masyarakat harus tahu, sekali lagi penularan itu bukan karena, ya tidak selalu karena virusnya sendiri.
Karena kalau terserah virusnya, sementara tidak ada orang yang bisa dia tulari, ya nggak akan menular dia.
Nah, makanya di sini kita juga harus cermati.
Orang-orang yang positif dari varian India tersebut, perangannya seperti apa juga.
Perangnya sekarang perangnya orangnya.
Jangan-jangan orangnya memang termasuk orang yang abai prokes.
Karena kalau orang yang abai prokes, jangankan varian India, varian yang lain pun pasti juga akan cepat naik.
Nah, itu data seperti itu yang ingin kita lihat juga.
Tapi memang secara keseluruhan, bagaimanapun kan traffic ya, lalu lintas global kan sulit untuk dihentikan.
Makanya wajar kalau tahu-tahu kenapa kok varian India itu jadi cepat naik.
Karena ternyata satu pesawat 10 orang atau 50 orang isinya orang India semua nih, eksodus misalnya gitu.
Ya itu juga untuk mempercepat menambah varian tadi.
Misalnya seperti itu.
Tapi sekali lagi, varian apa pun, ketika dia nanti menular, itu jangan lupa perangai manusianya.
Karena kalau manusia ternyata emang abai prokes ya wajar.
Akhirnya varian tersebut jadi makin tinggi.
Jadi tidak serta-merta hanya karena varian itu sendiri.
Itu satu dari sisi penularan.
Jadi emang ada tanda-tanda nampaknya lebih tinggi.
Walaupun saya pribadi, saya lebih mencurigai jangan-jangan memang prokesnya kita nih yang memang agak.
Perangai dari tadi individu yang bawa tadi itu.
Yang kedua, mengenai dari sisi keganasan tanda kutip ya.
Apakah semakin berat gejalanya.
Nah, patokannya di situ, Mbak Mepri.
50%. Nah, tapi sementara saat ini kita belum menemukan data itu.
Jadi apa pun variannya, proporsi masing-masing gejala itu.
Masih kurang lebih sama.
Jadi, tapi kalau misalnya nih, misalnya.
Ya, sekarang justru yang apa namanya ringan malah lebih sedikit.
Begini, secara biologis ya, secara biologis.
Mungkin memang berat buat manusia.
Nah, berarti kita akan menyaksikan di hadapan mata kita, kita nggak perlu lagi edukasi.
Sekarang masyarakat bisa lihat sendiri.
Banyak yang meninggal misalnya di rumah-rumah orang, di rumah sendiri.
Tapi sisi baiknya, Mbak Megi.
Justru penyakitnya akan lebih mudah dikendalikan.
Apa? Karena begitu terinfeksi dia langsung sakit parah.
Itu sisi bagusnya.
Bisa dikenali gitu ya Pak ya penyakitnya.
Iya, tapi si manusia tentu kita tidak.
Tapi kalau vaksinasi bagaimana yang terakhir?
Sejauh ini insya Allah masih bisa. Minimal data dari India.
Inggris juga udah punya vaksin sendiri.
Dia punya teknologi vaksin, dia tes pada orang-orang yang terkena varian tersebut.
Data yang mereka sampaikan nampaknya masih bisa.
Jadi ini satu hal yang ya mungkin kita masih bisa bernafas lega ya.
Jadi insya Allah.
Ya, lalu selanjutnya apa nih Pak yang harus kita waspadai?
Tindakan apa selain tadi patuh protokol kesehatan?
Apakah memang sesuai anjuran CDC kita harus mulai pakai masker dua lapis nih, Pak?
Untuk menghadapi adanya varian.
Dari protokol kesehatan, memang kita ini kan melihat ini seperti mantra.
semua orang mengatakan lima m ya kan

Saya juga lihat kalau kita jalan-jalan, mungkin bahkan di pasar, saya lihat banyak kok mayoritas rekan-rekan teman-teman kita.
Para pedagang beli itu sudah menggunakan masker.
Cuma mungkin karena ini lebih ke arah formalitas mungkin, mereka menggunakannya tidak tepat.
Jadi misalnya nih, dimaskerin bukan mulut dan hidung.
Yang dimaskeri adalah dagunya.
Nah, kalau dagunya dimaskerkan kan juga nggak ini ya, nggak bantu.
Jadi bagaimana cara menggunakan masker yang baik? Itu satu.
Yang kedua, anjuran untuk menggunakan masker double itu memang lebih ke arah precaution.
Kenapa? Karena kan memang secara alamiah manusia nggak mungkin kita namanya tanpa aktivitas bersama ya.
Seperti misalnya contoh sekolah aja.
Sekolah kan ini anak-anak mau sampai kapan di rumah terus?
Kan harus ada titik di mana kita juga harus siap untuk anak-anak masuk sekolah.
Nah, poinnya di sini apa? Poinnya adalah ketika ada aktivitas sekolah.
Aktivitas perkantoran. Sama mungkin di studio CNN juga.
Itu kan berarti ada aktivitas di sana.
Kita bicara di ruang tertutup.
Jadi sebetulnya samping 5M itu ada namanya VDJ, Mbak.
Apa itu VDJ? Ventilasi, durasi, dan jarak.
Ketika kita beraktivitas di ruang tertutup.
Saya bisa memahami mengapa masker di double up, di double.
Kenapa? Karena ventilasinya itu kan nggak lancar, udara nggak lancar.
Dan itu juga membuat kita makin susah untuk membuka masker.
Karena manusia itu ketika ngantor, ketika dia sekolah,
Dia harus break untuk makan siang, untuk wudhu, untuk sholat.
Kita masih buka itu maskernya, kan nggak sah wudhunya kalau masih pakai masker, ya kan?
Dibuka. Nah, sambil dia buka, ngobrol sama sebelahnya.
Padahal ruang wudhunya di tempat di WC, di toilet yang tertutup misalnya gitu kan.
Nah, itu yang kita harus waspadai juga.
Jadi sebetulnya bukan cuma mantra 5M yang harus diingat.
Tapi bagaimana konsep biologinya.
Yang harus kita lindungi ini, rongga nafas atasnya betul-betul kita lindungi.
Jadi boleh untuk berinteraksi, boleh, nggak ada yang melarang.
Tapi ketika harus bicara, tolong digunakan lagi maskernya.
Tapi kalau misalnya kita lagi makan, boleh makan kok.
Makan bareng juga nggak masalah.
Apalagi di ruang tertutup gitu. berbicara ya.
Baik, selain 5M, VDJ, ventilasi, durasi, jarak.
Juga harus selalu diperhatikan.
Apalagi varian-variannya ini yang tadi Bapak sebutkan.
Ada beberapa yang sudah masuk ke Indonesia.
Termasuk varian dari India nih Pak.
Kita bicara soal varian tersebut.
Di mana di India sejumlah pasien ini kemudian terinfeksi jamur hitam.
Yang disebutkan ini makin membuat fatal.
Nah, ketika varian dari India ini sudah masuk ke Indonesia.
Apakah mungkin ada potensi juga jamurnya ikut terbawa?
Atau hal ini atau kondisi ini.
Hanya bisa berlaku di India saja, Pak?
Ini juga ramai soalnya diperbincangkan di media sosial.
Terkait keberadaan dari jamur hitamnya ini?
Ya, jangankan jamur hitam ya Mbak.
Saya juga nggak pengen ada jamur putih juga nggak mau.
Apa pun itu jangan sampai gitu ya.
Jadi enggak sebetulnya dalam artian.
Kenapa sih ada jamur gitu ya?
Itu kan banyak ya, bukan cuma karena masalah.
Jadi bukan karena variannya membawa jamur gitu.
Tapi yang saya bisa bayangkan kondisi di India.
Kan kita bisa lihat di footage-nya itu.
Dari foto-foto, video dari rumah sakit ini.
Bagaimana ketika akhirnya satu bed.
Itu dihuni oleh dua orang.
Dan ini kita bisa bayangkan kondisi sanitasi di rumah sakit yang biasanya steril.
Ini karena jumlah pasiennya itu sudah banyak sekali.
Apa yang terjadi?
Ya tadi, berarti kondisi steril kan susah untuk dijaga.
Ya kan, karena kita bicara volume yang sudah tinggi.
Nah, ketika volume sudah tinggi sementara
Keluarga pasien juga lalu lalang.
Banyak orang wirawiri.
Ada yang antar oksigen, ada yang antar obat.
Yang banyak aktivitas.
Belum lagi ada perawat yang harus mencatat segala macamnya kan.
Itu akhirnya dimungkinkan.
Mungkin bisa terjadi apa disebut infeksi oportunis.
Saya malah tidak hanya jamur yang harus kita waspadai.
Tapi juga infeksi infeksi bakteri yang lain gitu kan.
Karena ketika orang terinfeksi COVID,
Itu kan dia juga rentan terhadap infeksi yang lain ya.
Apalagi harus pakai namanya, harus pakai.
Ventilator misalnya gitu ya.
Atau dia harus diberikan anti radang.
Karena kan kasus dari SARS-CoV-2, infeksi COVID ini kan juga.
Namanya badai sitokin.
Nah, badai sitokin itu salah satu caranya.
Oleh dokter diberikan anti radang. Nah,
Masalahnya ketika dikasih anti radang,
Apa yang terjadi?
Berarti imun sistem kita ini jadi terkunci juga.
Dalam sisi dia sedang melawan COVID.
Tapi dia dikasih anti radang.
Nah, berarti kan kemampuan dia untuk
Melawan infeksi yang lain kan juga akan makin terhambat.
Ya kan? Nah, itu akhirnya terjadi opportunistic infeksi.
Jadi jangankan jamur hitam, jamur putih pun.
Jadi itu sebetulnya lebih ke arah ekses ya.
Karena masalah di India itu.
Mereka tiba itu kayak banyak orang datang.
Itu nggak berhenti berhenti.
Dan semua minta oksigen.
Semuanya mereka sampai bingung cari oksigen.
Dan juga akhirnya situasi di rumah sakit.
Itu yang membuat mungkin ada infeksi infeksi tadi yang kita ini.
Baik, terima kasih banyak Pak Ahmad Rusdan.
Ahli biologi molekuler dari Universitas Yarsi Jakarta.
Pesan Pak Ahmad tadi.
Selain penerapan 5M.
Jangan lupa VDJ-nya juga diperhatikan.
Dan itulah kunci kita untuk bersama-sama menghadapi pandemi COVID-19.
Karena virus jangan dikasih ruang nih ya Pak ya.
Untuk bisa bermutasi.
Terima kasih banyak, Pak Ahmad.
Selamat melanjutkan kegiatan Anda.
Dan sehat selalu ya Pak Ahmad.
Sama.